Kenapa muka kamu sedih seperti ini?
Tadi aku ketemu sama Naura.
Tapi waktu Naura ngeliat aku, dia langsung kabur.
Waalaikumsalam, ada yang bisa saya bantu?
Iya, Bu, itu saya lihat ada lowongan kerja di depan.
Saya mau ngelamar.
Iya, memang kami lagi butuh karyawan di sini.
Ini, Bu, surat lamaran saya, Bu.
Sebenarnya kerja di sini itu gampang.
Yang penting mau bekerja keras.
Karena kerja di laundry itu sangat menguras tenaga dan capek.
Oh, saya nggak keberatan kok, Bu.
Saya udah biasa kerja keras dan.
Kalau ibu kasih saya kesempatan, saya mau sekali ibu kerja di sini.
Kamu bisa pakai mesin cuci.
Iya, saya pernah kerja jadi pembantu, Bu.
Jadi saya udah lumayan sering kok pakai mesin cuci.
Baiklah, kalau gitu kamu saya terima kerja di sini.
Alhamdulillah, makasih, makasih banyak, Bu.
Kamu tinggal di mana?
Aku ngekos kok, Bu, deket sini, jadi gampang.
Kalau misalnya harus lembur atau berangkat pagi.
Saya boleh lihat KTP kamu?
KTP-nya bukan KTP Jakarta ya?
Iya, Bu, saya juga belum lama datang dari kampung.
Bapak saya sudah meninggal dan saya datang ke sini sama adik saya.
Tapi adik saya sekarang udah tinggal di tempat lain.
Sepertinya hidup kamu gak mudah ya.
Tapi jangan khawatir.
Kamu harus selalu semangat ya.
Di balik segala kesulitan.
Kalau kita kerja keras dan tawakal.
Pasti akan ada kemudahan di kemudian hari.
Jadi kamu bisa kerja mulai kapan?
Sekarang juga bisa, Bu.
Gak perlu buru-buru, besok pagi aja ya.
Bisa, besok besok bisa, Bu.
Oke, kalau gitu besok pagi saya tunggu ya.
Makasih banyak, makasih banyak, Bu.
re ketemuannya udah berapa
Ketemuan yuk, bisa nggak?
Pas banget nih, gue juga pengen ketemu sama lu.
Eh, tapi lo kenapa mau ketemu gue?
Ada suatu hal yang penting, men.
Kenapa Arka manggil Naura?
Sepertinya Arka ngeliat Naura.
pak pak pejalan pak pak pejalan pak pejalan pak pejalan
Gue yakin Arka tadi ngeliat Naura.
Apa hubungan mereka?
Arka cinta ke Naura.
Atau cuma sekedar peduli?
Dan kira-kira apa yang mau diomongin Arka ke gue?
Sampai-sampai dia ngajakin ketemu.
Naura, kamu dari mana?
Aku habis cari kerja.
Alhamdulillah aku dapet kerja di tempat laundry.
Naura, tapi semuanya baik-baik aja kan?
Nggak ada masalah kan?
Kok kamu kayak sedih dan kecewa gitu?
Mendingan aku gak usah cerita.
Kalau tadi aku ketemu sama Mas Arka.
Gak apa-apa kok, emang kenapa?
Mulai kapan kerjanya?
Eh, ya ampun, aku sampai lupa nawarin minum.
Bentar, bentar, aku bikinin minum dulu ya.
Mas, Mas duduk aja dulu ya.
Kenapa Naura gak bilang ya kalau dia ketemu sama Arka?
Ada apa ini?
Aku harus cari tahu kenapa dia merahasiakan ini dari aku.
Arka, kenapa lagi kamu?
Kenapa muka kamu sedih seperti ini?
Tadi aku ketemu sama Naura, Ma.
aku ketemu sama naurah
Naura tidak benci sama kamu.
Kalau sikapnya seperti itu tandanya dia cinta sama kamu.
Naura cinta sama Arka.
Kalau di luar sana ada perempuan lain di posisi Naura.
Yang dicintai oleh pemuda seperti kamu.
Mereka semua akan mempertaruhkan segalanya untuk mendapatkan kamu, Arka.
Tapi Naura beda.
Dia malah menjauh.
Cuma satu alasannya.
Kalau Naura masuk ke dalam kehidupan kamu.
Dia takut akan menyusahkan kamu, Arka.
Dan kamu harus tahu alasannya.
Itu karena dia sangat mencintai kamu.
Terus tukang ojek itu gimana, Pak?
Naura sendiri bilang ke Arka.
Kalau tukang ojek itu pacarnya Naura, Pa.
Papa sebenarnya tidak tahu apa yang terjadi antara Naura dan tukang ojek itu.
Kalau sebenarnya Naura itu sangat mencintai kamu, Arka.
Gue harus ketemu Arka dan cari tahu.

Perasaan Arka ke Naura.
Assalamualaikum.
Naura.
Iya, aku bawain kamu makanan.
teman wanita kamu tidak ada
Yaudah, tapi bawa aja makanannya ya, biar kamu gak makan di luar.
Biar menghemat. Nih.
Enak, Mam, makanannya?
Kok gak ikut makan sama kita?
Kamu panggil-panggil Oki.
Dia tuh gak pantas duduk makan bareng sama kita ya.
Emangnya kenapa sih, Ma?
Salahnya di mana?
Oki itu satu sekolah sama Tiara.
Dan kenapa sekarang mama bilang Oki nggak pantas untuk makan satu meja sama kita?
Ih, aku panggil Oki.
Gak mau, enak aja. Siapa Oki lagi?
Kalau sampai gembel itu duduk makan bareng sama kita, Mama akan stop makan.
Oke, aku juga. Aku gak akan makan kalau nggak ada Oki di sini, Ma.
Ya sudah, sudah.
Jangan ribut di meja makan ini.
Kalau gitu silahkan Tiara kamu makan, Mama juga boleh makan.
Arka nggak jadi makan malam.
buat jam lima belas
ade enak banget